Ketika kita memandang hidup sebagai sebuah proses,
Sama halnya seperti tradisi membatik.
Semua berawal dengan mengisi ruang yang kosong.
Batik, sebuah analogi tentang proses.
Yang tidak pernah mengingkari hasil.
Ada kesabaran dalam setiap titiknya.
Ada pula komitmen dalam setiap goresannya.
Pelajaran terpenting dalam hidup.
Seperti halnya Bank Indonesia.
Selalu mendukung pelestarian batik.
Yang menjadi bagian dari budaya Indonesia.
jangan lupa untuk berlangganan